Kota Surabaya berbatasan langsung dengan Selat Madura dan Pulau Madura.
Karena itulah banyak kultur budaya Madura mudah ditemukan di Surabaya, termasuk kulinernya.
Madura Food Festival pun kembali digelar 3 hari berturut-turut di Surabaya.
Kegiatan ini pun menunjukkan aneka kuliner khas Madura termasuk live cookingnya.
Nah, uniknya kuliner khas ini pun digelar di kawasan Pecinaan, Surabaya.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut Madura Food Festival ini, kita telah terhubung dengan koresponden Wida Subianto di kawasan Pecinan Kembang Jepun, Surabaya.
Selamat malam Wida, saya menunggu sekali bagaimana Anda nanti akan mereview makanan-makanan yang ada di sana.
Dan bisa digambarkan juga suasana cukup ramai di sana, Wida, seperti apa?
Dari Kampung Lawas Maspati. Ini juga ada. Wah, benar sekali.
wah benar sekali
Ini suasananya benar-benar ramai sekali.
Gimana kalau di Jakarta sudah ada agenda mau mengisi malam minggu di mana?
Nah, kalau di Surabaya, ayo sini-sini kita ke kawasan Pecinan Kembang Jepun Surabaya.
Nah, uniknya Ferdi, ini ya rame banget ya di belakang saya.
Ini masih satu sisi saja ya di Kembang Jepun Surabaya.
Uniknya ya, meskipun ini adalah kawasan pecinan.
Ini 3 hari berturut-turut nih ya.
Ada festival unik namanya adalah Madura Food Festival.
Festival Kuliner Madura di kawasan Pecinan.
Nah, kurang seru apa?
Kurang unik apa nih ya?
Ini karena menunjukkan toleransinya ya.
Nah, penampakannya seperti ini.
Ini jalanan Kembang Jepun, Surabaya.
Ini setiap harinya ini merupakan salah satu jalan pusat perekonomian yang ada Kota Surabaya.
Jadi di sini ini adalah kawasan niaga.
Biasa juga dikenal dengan kawasan niaga tekstil ya.
Ada pasar Kapasan, kemudian juga toko-toko tekstil dan lain sebagainya.

Akhir pekan, kawasan ini pun disulap menjadi kawasan wisata yang mengembangkan potensi berbagai UMKM yang ada di Surabaya.
Jumlahnya ada puluhan.
Ini menyajikan mayoritasnya adalah kuliner.
Nah, khusus untuk 3 hari ya.
Mulai hari Jumat kemarin, Jumat petang sampai Minggu malam besok.
Ini seperti ini.
Penampakannya visual stand-stand kuliner-kuliner khas Madura.
Nah, dari looksnya ya.
Penjaga standnya cakep-cakep.
Pakai baju khas Madura termasuk baju sakera ini Pak ya.
Kulinernya juga seperti stand ini.
Ada nasi jagung ya Bu ya.
Sama yang khasnya ini ya.
Ada babatnya ya Bu ya.
Nih babatnya bergelimang ini ya Bu ya.
Pak Sakeranya mantap gitu ya.
Boleh saya lanjut ke stand berikutnya ya.
Ini ada juga yang unik.
Aduh, penjualannya hebat.
Ini jualannya.
Jualan lontong manggul.
Jadi ini khas-khas Madura bubur manggul.
Juga ada bubur sumsumnya.
Ya ampun. Harganya bersahabat loh, guys.
Berapa harganya emang? Cuma
Kita intip ya kayak apa sih sebenarnya bubur manggul khas Madura.
Ini baru jam berapa kok udah mau habis?
Baru buka ini udah ludes.
Jadi penampakannya kurang lebih seperti ini ya.
Bubur manggul khas Madura ini.
Ini dari beras ya.
Tepung beras yang dibumbuin semacam kare lodeh.
Pokoknya bumbu kuning ya.
100 ya dapat bubur manggul.
Nah, ini yang lainnya.
Laku banyak katanya.
Oke, selamat dilanjut.
Ini masih dua stand udah heboh ya.
Berikutnya juga ada stand-stand yang terkenal dari kuliner Madura.
Itu misalnya nasi cumi.
Permisi ya Ibu ya.
Ini sudah terlihat ya.
Cuminya, nggak ketinggalan ini jeroan-jeroannya.
Ini khas Madura banget ini ya.
Nasi campur ini memang menjadi kuliner yang lagi populer di kota Surabaya.
Jadi kalau dulu terkenalnya nasi babat.
Atau mungkin bebek gitu ya.
Campur cumi ini menjadi kuliner khas.
Ini menikmatinya sambil makan-makan ini juga.
Nah, ini juga ada yang unik namanya sate karak tretan.
Tretan itu bahasa Madura aslinya adalah saudara.
Kayak gimana sih nasi
Sate karak nih, Bu, ya.
Nah, ini yang penjualnya cantik ini dengan Bu siapa, Bu?
Amia, penjual sate karak.
Emang namanya karak tuh kalau bahasa Jawa sebenarnya adalah.
Nasi aking loh, Bu.
Kalau sate karak itu apa, Bu Amia?
Sate karak itu nasinya merah.
Oh, nasinya merah. Ya.
Ya penampakannya.
Ya.
Ini nasi merah penampakannya.
Terus apa lagi Bu Amia?
Ya, kalau ngerebus itu 2 jam.
Kalau direbus 2 jam.
Rebus dulu, ya.
Terus dijenduk dikasih bumbu.
Bumbu itu, bumbu jangkep.
Oke, saya mau satu dong, Bu.
Udah. Nah, disiapin lengkap ya, Bu ya.
Nah, ini nasi.
Ya, satu porsi ya.
Jadi kalau ini yang
Ya, campur udah.
Oke, ya satu porsi.
Jadi penampakannya kalau sate karak ya.
Itu ternyata bukan nasi aking.
Nami adalah menggunakan nasi merah.
Karena kalau nasi merah kan.
Ya, udah segini.
Ya, segitu aja, Bu.
Terus habis itu pakai satenya.
Sate karak itu kan terbiasanya.
Nah, ini masih pakai taburan kelapa ya di atasnya.
Nah, dan juga bubuk kedelai.
Belum dikasih satenya aja setampak menarik ya.
Sate usus ya, Bu, ya.
Nah, ini ya.
Nah, terus apa lagi, Bu?
Nah, ini.
Bumbu kacang ya.
Oke, terima kasih.
Ini berapa seporsi gini, Bu? 20.000.
Cuman ini sih.
PR-nya menurut saya kemasannya masih pakai styrofoam.
Yang sate utuh.
Jadi ternyata bagian luarnya itu ada lapisan serundengnya.
Dari kelapanya ya.
Rasanya lebih ke daging ya.
Jadi karena memang diolah.
Selama 2 jam.
Ini rasanya beda.
Ini mah worth it banget.
Kemudian tesnya itu rada unik ya.
Karena ini sebenarnya nasi cumi.
Tapi rasanya kayak daging.
Surga dunia nih Bu ya.
Ke sini lagi ya.
Saya pengen tanya ke pengunjung dulu.
Ini udah borong antri nih, Mbak.
Ini pulang kerja kayaknya ya?
Mbak antri apa, Mbak?
Aku mau antri sate karak.
Sate karak ya.
Ini memang menurut Mbak Dinda menarik nggak?
Ya, menarik sih ini.
Semua makanan khas Madura ada di sini.
Aku juga belum pernah cobain sih.
Padahal Mbak Dinda asli mana?
Tapi kayak tertarik gitu ya sama kuliner Madura.
Iya. Pertama.

pernah makan sate karak ini
jadi penasaran ya
Udah kan itu tadi gimana rasanya?
Ya wes, selamat menikmati ya, Mbak Dinda ya.
Selamat antri lagi.
Nah, ini jadi suasananya seperti ini.
Ramai banget ya.
Jadi mulai berdatangan warga ini di kawasan Kembang Jepun ini, datanya dari panitia ini.
Menyampaikan kalau sehari itu bisa ribuan yang datang di kawasan Kembang Jepun.
Surabaya ini. Sebenarnya kalau
Setiap akhir pekan.
Ini kawasan ini memang menjadi kawasan jajanan.
Kuliner ya, namun ini memang menjadi kreasi unik dari ada koordinasi lebih lanjut.
Dari pemerintah Kota Surabaya.
Juga wisata Kampung Pecinan ini adalah komunitas masyarakat yang ada di kawasan Kapasan ini.
Kemudian juga para pelaku UKM ini membuat tematik yang unik.
Ya, ini salah satunya yang kita ikuti pada 3 hari terakhir ini adalah Madura Food Festival atau Festival Kuliner Madura.
Gimana, Ferdi, mau ke Surabaya kita incip-incip kuliner Madura?
Ah, sate saya masih ada nih. Kembali ke studio.
Baik, Wida, selamat melanjutkan.
Icip-icip di sana, saya bisa bilang iri ya kalau melihat saja dari sini.
Tapi pengen saya ke sana, tapi mungkin tidak mungkin ya.
Tapi selamat kembali melanjutkan review makanan makanan yang enak enak di sana.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.